Kecelakaan dialami Mas Hadi, seorang pengemudi alat berat jenis loader warga.
Mijen, Demak, Jawa Tengah. Ia tewas setelah alat berat yang dikemudikannya terperosok ke
Sungai sedalam 7 meter di Desa Kecapi, Jepara. Proses evakuasi korban sempat mengalami kesulitan.
Lantaran korban terjepit kabin yang ringsek. Dugaan sementara kecelakaan terjadi saat korban
Tengah meratakan tanah pekarangan rumah milik Kolil yang berlokasi di tepi sungai. Tiba-tiba
Talud ambrol hingga menyebabkan alat berat yang dikemudikan Mas Hadi terperosok ke dalam sungai.
Kita lihat sekilas, jadi di bagian kepala. Jadi nanti kita nunggu dari pemeriksaan medis, nanti.
Sekilas kita lihat dari di arah kepala yang mengalami luka-luka. Sebelum disemayamkan ke
Rumah duka, jenazah dibawa ke kamar
Pemulasaran jenazah RSUD Kartini guna menjalani visum.